Dari ibu kota kita ke daerah, petani buah serikaya di Pasuruan, Jawa Timur.
Mendapat berkah pada musim panen ini.
Pasalnya jumlah hasil panen kali ini dua kali lipat dari panen sebelumnya.
Menurut petani, buah serikaya agak kecil karena dipengaruhi musim pancaroba.
Tetapi rasanya tetap manis.
Beginilah kesibukan para petani buah serikaya.
Yang sedang memilah hasil panen berdasarkan ukuran.
Di Desa Sumberboto, Pasuruan, Jawa Timur, Rabu siang 10 April.
Terlihat petani sedang membersihkan serikaya dari kotoran yang menempel.
Tahun ini hasil panen serikaya meningkat dua kali lipat dibandingkan panen sebelumnya.
Meski ukuran srikaya kali ini tidak terlalu besar, rasanya tetap manis.
Dalam sehari, petani yang menjadi anggota gabungan petani Pasuruan.
Memanen serikaya hingga mencapai 3 mobil pick up.
Sementara itu harganya relatif murah.
Harga serikaya berukuran kecil Rp7.000 per kilogram.
Srikaya berukuran sedang Rp13.000 per kilogram.
Dan serikaya besar 15 hingga 20 ribu rupiah per kilogram. Panen.
Ada panen raya juga, tapi besarannya kurang.
Kurangnya itu kenapa itu?
Kalau penghasilan meningkat, meningkat ya.
Sampai 3 mobil per hari.
Untuk daerah Sidoarjo, Porong dengan Malang.
Harganya sendiri untuk yang besaran dari petani 15.000.
Untuk tanggungnya juga 13.000.
Untuk kecilnya 7.000.
Penjualannya pun sudah merambah kota besar di Jawa Timur.
Seperti Surabaya, Malang, Sidoarjo, Probolinggo, dan Pasuruan.
Pasuruan, Jawa Timur.